Gitu ya, Sya.
Jadi selama ini kamu bohongin aku.
Selalu baik sama kamu.
Kamu bisa kan terus terang?
Serba salah sih, Mo.
Mungkin gak sih?
Kamu percaya sama aku.
Kalau aku anaknya Pak Abi, bos kamu.
Yang punya MCC.
CCTV. Eh, tasnya ketinggalan. Biasa. Iya. Awas kamu, Mimo. Kamu harus bayar.
Itu dia sih, dari tadi tante telepon HP-nya tapi nggak diangkat-angkat.
Dan kamu tahu sih, barusan Om Abi memutuskan.
Kalau Mimo dan Posya besok akan menikah.
Posya menikah besok.
Sisi, udahlah sih. Kamu lupain si Posya.
Dia itu gak pantas menerima cinta kamu.
Tapi kamu jangan khawatir, Sisi.
Tante gak akan pernah melepaskan perempuan murahan itu yang gak tahu diri.
Yang udah menjebak anak-anak tante.
Tidak akan aku lepaskan.
Kamu masuk dulu, Gi.
Tapi dengerin mama ya.
Yang penting Mama nggak jadi kan nikah sama Om Galak tadi.
Masya masuk.
ya ampun posya
Mana aja sih?
Ini tangan kenapa?
Duduk, duduk, duduk.
Duduk, duduk, duduk yang rapi.
Ih, mama kamu gimana sih?
Mama kamu tuh emang gak bisa jaga kamu baik-baik ya?
Dede jangan marah dong sama.
Nanti Usha kasih tahu rahasia besar sama nenek.
Rahasia besar, rahasia apaan sih?
Anak kecil kok rahasia-rahasiaan.
Tadi Musya ke rumah kakek Abi.
Main, tapi masa ketemu Om Galak.
Itu yang suka nyamperin mama itu loh, Nek.
Berarti papanya Damar.
Kakek baik sekali, Nek.
Rumahnya gede banget.
Mosya boleh tinggal di situ nanti.
Berarti keluarga mereka menerima kamu dan mama kamu dengan baik-baik.
Kalau mama nikah, Mosya nggak mau tinggal di situ.
Kalau ada om galak itu.
Jadi kakek Abi sudah membicarakan soal pernikahan juga. Iya.
Iya, Nek. Besok Mama mau nikah, Nek.
Besok, besok. Ya ampun, Bimo.
Mama gak nyangka ternyata jalan kamu semulus ini dan benar-benar mulus.
Ya ampun, Mosya sayang, kamu emang bener-bener bawa berkah.
Emang kamu benar-benar bawa berkah.
Tapi kayaknya Mama nggak mau deh, Nek.
Atau besok mama kerja?
Mimu emang keterlaluan. Mimu emang keterlaluan.
Ngapain sih dia sampai jual mahal segala?
Jadi gitu ya, Syah.
Jadi selama ini kamu bohongin aku.
Selalu baik sama kamu.
Kamu bisa kan terus terang?
Serba salah sih, Mo. Mungkin gak sih?
Kamu percaya sama aku kalau aku anaknya Pak Abi.
Bos kamu yang punya MCC TV.
Yang baru datang dari Amerika terus pergi lagi diusir dari rumah.
Ya aku nggak tahu, Sya.
Aku gak tahu kalau misalnya aku bakal percaya sama kamu atau enggak.
Paling nggak kamu berusaha.
Buat jujur sama aku.
Kamu tahu ya?
Kebohongan kamu yang bikin kita jadi kayak gini.
Yang bikin aku jadi kayak gini siapa?
Kenapa sih kamu tega-teganya
Kenapa kamu tega banget nyakitin aku kayak gini?
Kamu gak usah khawatir ya.
Aku pasti akan ngeyakinin papa.
Supaya dia nggak bertindak ya.
Semaunya dia tadi.
Ya, karena aku juga peduli kok sama kamu.
Kenapa kamu harus ngancurin
Mimpi aku.
Mimo, kamu tenang aja.
Aku janji aku akan ngebuat Damar balik lagi sama kamu.
Karena aku peduli sama kamu.
Aku harus.
aku mau berjalan
Kalau.

Pasti dia setuju dengan Mimi.
Mosya jangan bilang ya kalau nenek tahu.
Sebenarnya mau siapa?
Gak boleh kasih tahu nenek.
Kata mama, tapi Mosya nggak mau nenek marah sama mama.
Pokoknya nenek gak akan marah.
Untung tadi saya dapat juga alamatnya Damar.
Pasti ada nomor teleponnya kan?
Halo Pak, ini dengan Pak Abi?
Aku kira Mama atau Damar.
Maaf, dengan siapa saya bicara?
Saya dengan Ratu mamanya Mimo.
Oh, iya. Selamat malam, Ibu.
Maaf kalau sampai sekarang saya belum sempat berkunjung ke rumah ibu.
Ya, mengingat hubungan anak saya dan putri ibu.
Yang sudah begitu jauh.
Duh, rendah hati banget sih nih bapak.
Sama kayak Damar.
Anak bapak juga baik banget.
Dan saya yakin Bapak juga udah tahu kan latar belakangnya Mimo.
Sudah, saya sudah tahu.
Karena itu saya ingin segera menikahkan mereka.
Sudah terlalu lama nggak mempunyai ayah.
Kalau barusan saya lancang.
Mengusulkan mereka untuk segera menikah.
Ya itulah Mimo, dia kadang-kadang keras kepala.
Karena dia itu nggak mau dianggap sebagai perempuan gampangan.
Masalahnya itu, Pak.
Jadi gimana kalau kita berdua diam-diam menikahkan mereka?
Karena saya pikir hal ini nggak bisa ditunda lagi.
Apalagi saya benar-benar sayang dengan Mosya.
Dan ingin menghabiskan waktu bersama dia.
Terus tapi gimana ya? Gimana cara mempertemukan pengantinnya nanti ya?
Atau mungkin, oh ya, mungkin sekarang saya panggil Mas aja kan.
Anyway, kita juga akan di sana nanti juga.
Iya nggak, Pak?
Kalau begitu besok kita ketemu jam 10 pagi.
Di Masjid Al Mutakin.
Semua keperluan upacara pernikahan saya akan menyiapkannya.
Hanya perlu menghadirkan pengantinnya.
Mudah-mudahan Allah meridhoi rencana mulia kita ini.
Terima kasih banyak ya.
Terima kasih banyak karena sudah menerima anak saya apa adanya dengan segala kekurangannya.
Dan saya akan jamin bahwa anak saya akan menjadi anak yang baik.
Dan akan menjadi istri yang bertanggung jawab.
Kalau selama ini anak saya sudah banyak mendapatkan manfaat.
Sampai ketemu besok.
Maafkan Papa, Damar.
Papa tahu kamu perlu waktu untuk menerima ini.
Kalau kamu nanti punya cucu.
Kamu pasti akan tahu kenapa Papa melakukan ini semua.
Anak itu nggak bersalah.
Dan berhak punya ayah.
Alhamdulillah akhirnya Mimo bisa hidup senang, senang.
Senang gimana sih, Ma?
Orang aku habis dipecat juga.
Mimo, Mama tuh sayang banget sama kamu, tahu nggak?
Kamu dipecat, nggak masalah.
Bentar, bentar, bentar, bentar, bentar.
Mama kenapa nih gak marah-marah?
Mama habis buat salah ya?
Apaan sih, Mo?
Nggak boleh gitu ah.
Negative thinking terus.
Kan belum tentu.
Ya kan, Tante?
Nih anak harus menyaksikan Mimo nikah besok.
Kalau enggak, bisa terus-terusan nempel sama anak gue kayak perangko dia.
Dan mulutnya bakalan ember kalau dia papanya Mosha.
Ah, kalian berdua besok ikut sama Mama, ya.
Karena besok mama jam 9 pagi ada acara show di pengantenan.
Jadi kamu gak boleh nolak.
Nggak ada kerjaan kan?
Kamu juga nggak boleh nolak.
Karena udah satu bulan kamu belum bayar kos.
Jadi kalian berdua harus ikut.
Siapa bilang aku gak ada kerjaan?
Orang aku sekarang aja pengen pamit.
Mo, aku pergi dulu ya.
Hmm, pagi aku udah pulang kok.
Biar sekalian ntar.
Aku ikut bantuin mama.
Biar gak marah.
Andai kamu benar-benar papanya Mosha.
Aku pasti akan.